Ke mana kamu? Saya mau ke Pandeglang, Mas. Mau apa? Sementara saya tinggal di sana dulu. Di sana ada rumah.
Coba deh kamu jadi aku.
Lagian kamu tuh aneh banget sih.
Aku udah sakit kayak gini masih aja dimarah-marahin.
Kamu tuh memang aneh ya.
Pantesan aja alerginya bunga kembang sepatu.
Dan nyatain sayangnya pakai kembang dibilang marah-marah.
Jadi wajar dong kalau gue ngedeketin dia.
Sah-sah aja dong.
Syukurlah kamu gak apa-apa.
Kamu tahu aku sempat khawatir banget kalau kamu kenapa-napa.
Aku tadi tuh sempat nggak sabar pengen cepet-cepet ngeliat kamu.
Aku tuh paling males ya.
Kalau jenguk kamu tiba-tiba rame kayak pasar gini.
Aku keluar ah.
Aku terpaksa harus bersikap kayak begini.
Karena aku nggak mau lihat Nonzara sedih terus kalau Rizky deket sama kamu.
Kamu, Utari.
tak jauh sama kamu
Kalau
Amira.
biar buka kirim tonight
Aku
Amira tidak mungkin begitu saja mau menerima pindah ke rumah saya.
Jadi, saya minta kamu harus berpura-pura meninggalkan dia.
Amira, maafkan ibu, nak.
Maafkan ibu yang sudah mengecewakan kamu.
Ibu nggak punya pilihan lain.
Ibu terpaksa menyerahkan kamu.
Sekarang ibu harus menepati janji itu pada Prabu.
Mungkin aku memang harus pergi.
Ini keputusan yang benar.
Aku juga nggak akan sanggup melihat Amira tinggal di rumah Prabu.
oh balai juga banyak
Aku
Yang penting aku tahu kalau Amira sudah selamat.
Sikap Prabu pada Amira juga tidak seburuk yang kukira.
Entah kenapa, kelihatannya dia memang baik sama Amira.
Mungkin Prabu akan lebih bisa mengurus Amira di rumahnya.
Mungkin hidup Amira akan jadi lebih baik.
Ya Allah, kenapa aku bisa sampai seperti ini?
Akhirnya, aku menyerahkan anakku sendiri ke tangan majikan itu.
Karena aku tidak bisa menjaga Amira lagi.
Tapi mengertilah, kalau semua ini aku lakukan.
Amira dapat selamat.
Agar Amira dapat hidup terus.
Maafkan aku, Amira.
Saya mau ke Pandeglang, Mas.
Sementara saya tinggal di sana dulu.
Kamu jangan seenaknya, Utari.
Ini semuanya kesalahan siapa?
Semuanya kesalahan kamu.
Siapa suruh kamu bikin keputusan itu?
Siapa suruh kamu membiarkan
Amira diambil Prabu dan akan tinggal di sini.
Siapa suruh? Kamu!
Jangan salahkan saya terus, Mas.
Kalau saya tidak membiarkan.
Prabu Wijaya untuk mengambil alih semua.
Apa Mas punya uang sebanyak itu?
Sehingga anak saya tidak meninggal.
Sehingga saya tidak mengemis-ngemis pada Prabu.
Kalau gitu jangan pernah salahkan saya.
Saya juga nggak mau seperti ini, Mas.
Kalau Mas mau tetap tinggal di sini, silahkan.
Saya pergi dulu.
saya pergi dulu
Aku.
saya harus memperbaikinya
Kamu dekati anak bungsu.
Melalui dia.
Sebenarnya lo cantik juga.
Bapak lo udah mengkhianati bapak gue.
Dan membiarkan bapak gue di penjara.
Lo harus menerima pembalasan.